Oh, jadi kamu nggak bisa dong makan siang di luar?
Nanti aku kabarin kamu lagi ya, soalnya aku lagi sama Nino juga.
Lagi bantuin Pak Nino beresin berkas.
Ya, ya udah, kamu beresin dulu aja ya kerjaan kamu.
Kamu ada rencana makan siang dengan Randy?
Dia punya rencana.
Ini pesangon buat Mbak Vera.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Apa Mbak Vera yakin tidak mau berubah pikiran?
Kalau cuma mau menjenguk orang tua di kampung.
Mbak, tidak harus resign.
Saya nggak enak, Pak.
Kalau saya ambil cuti terlalu lama.
Lagian saya juga ada berniat buat pulang ke kampung halaman.
Biar bisa deket sama ibu saya.
Baik, saya paham, Mbak.
Semoga ini keputusan yang terbaik buat Mbak Vera.
Sebelum Mbak Vera pergi,
Tolong tanda tangan berkas ini.
Buat laporan saya di kantor.
Sebenarnya aku juga berat melepaskan pekerjaanku.
Tapi aku takut dengan semua ancaman yang aku terima.
Aku juga gak mau dikejar terus sama Bu Andin dan suaminya.
Aku takut banget.
Silakan ya, Pak.
Ya udah, Pak.
Saya permisi dan terima kasih banyak ya, Pak.
Vera, tunggu, Vera.
Udah keburu datang.
Bu Andin masih ikutin aku.
Vera, Vera, tunggu sebentar, Vera.
Aduh, aduh.
Bu, ada apa, Bu?
cepet jalan pak
cepet jalan pak
Kejar.
Sekarang.
Woi!
Cepet jalan.
Pak.
Yuk.
Gimana? Hah, Veranya kabur?
Kita telat ngejar dia.
Dan kami gak bisa ninggalin ibu dalam keadaan kayak gini.
Udah, it's okay.
Ada yang bisa dibantu?
Hari ini aku temenin Oma.
Mau jadi dokternya oma.
Biar Oma sehat lagi.
Dokter Rena mau periksa Oma.
Om periksa pasien mau?
Diperiksa, diperiksa.
Periksa oma dulu ya.
Ya, please, silahkan.
Oma kok badannya gak enak sih?
Nggak anget ya?
Gak anget ya badannya ya?
Aduh, kalau ada dokter Rena di sini.
Pasti Oma akan cepet sembuh.
Aduh, enak sekali pijitannya.
Permisi, Bu Pasien.
Ini saya buatkan teh chamomile.
Bu Dokter tadi menugaskan saya.
Untuk membuatkan teh buat bu pasien.
Supaya pasiennya bisa seger lagi dan sehat lagi.
Waduh, ya ampun, terima kasih sekali lagi, Suster Mirna.
Aku bantuin ya, Ma.
Kalau semua teror ini memang ditujukan ke aku.
Aku yang sebenarnya jadi incaran mereka.
Dia jadi ikut terkena imbasnya.
Mama kan gak ada salah sama aku.
Kamu jadi gak bisa pergi ke sekolah.
Mama jangan sedih lagi ya.
Makasih ya, sayang.
Terima kasih ya, Dokter Rena.
Aduh, cucu oma tersayang nih.
Ntar gede jadi dokter beneran ya sayang ya.
Kau akan kubuat menderita hidupnya.
Tapi aku harus hati-hati melakukannya.
Ini semua menjadi makin rumit karena ternyata Andin malah menikah dengan Aldebaran Alfahri.
Dan aku tidak boleh menyakiti Andin dan Reina.
Siap, Bos.
terima kasih ya cede
Saya coba.
Coba ajak makan siang aja ya.
Pak Nino, ini berkas-berkas proyek klien.
Sudah saya urutkan berdasarkan nama perusahaan.
Pak Nino kayaknya masih belum ada mood untuk kerja.
Kasian juga ya.
Pasti dia saat ini merasa hancur banget.
Handphone kamu yang bunyi.
Saya boleh angkat sebentar?
Makan bareng yuk.
Duh, gimana ya?
Mau gue tinggalin juga gak enak.
Tapi gue juga mau banget.
Kamu lagi sibuk ya?
Biasalah Mas, lagi jam kantor kayak gini.
Kamu gak bisa dong makan siang di luar.
Nanti aku kabarin kamu lagi ya.
Soalnya aku lagi sama Nino juga.
Lagi bantuin Pak Nino beresin berkas.
Kamu beresin dulu aja ya kerjaan kamu.
Kamu ada rencana makan siang dengan Randy?